Siapa yang membuat manuver keluar?
Nada tinggi Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri menarik perhatian kader yang hadir di rapat kerja nasional.
Tak terkecuali Presiden Joko Widodo dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Saat memberikan pidato pembuka di dalam ruang sekolah Partai PDI Perjuangan Lenteng Agung Selasa ini, Maunya saya tanya.
Megawati mengingatkan kembali soal hak prerogatifnya sebagai ketua umum partai. Saking udah banyaknya apa ya, gimana ya?
Dia menyebut hanya dialah penentu calon presiden yang akan diusung oleh PDIP dalam pemilu 2024. Dan para hadirin hadirat yang mengikuti
Setidaknya tiga kali Megawati mengingatkan bagi siapa pun yang berani melakukan manuver politik dua kaki dengan partai lain.
Lebih baik mundur dari partai daripada dipecat partai.
Kalian siapa yang membuat manuver keluar.
Karena apa? Tidak ada di dalam PDI Perjuangan itu yang namanya.
Main dua kaki, main tiga kaki, melakukan manuver.
Karena saya diberi oleh kalian sebuah hak yang namanya hak prerogatif.
Hanya ketua umum yang menentukan siapa yang akan menjadi calon presiden dari PDI Perjuangan.
Ingat loh, lebih baik keluar deh.
Lebih baik keluar deh daripada saya pecati loh kamu.
Saya pecati loh.
Biar aja ini kan dikasih Hasto ini terbuka, Bu.
Biar saya pikir semua orang biar tahu.
Inilah organisasi dari sebuah partai yang namanya Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Yang mengikuti aturan partainya dan solid bersama dengan rakyat.
Kalau hanya mau mejeng-mejeng aja, aduh enggak dah, mabok dah. Itu strategis.
Pernyataan Megawati dimaksudkan untuk memperkuat konsolidasi kader internal partai.
Demi menyongsong pemilu 2024.
Meski tak menyebut secara langsung kader yang melakukan manuver politik,
Hasto meyakini forum Rakernas ini menjadi pengingat bagi seluruh kader PDIP.
Untuk lebih solid menghadapi sejumlah isu.
Dari apa yang disampaikan Ibu Ketua Umum dalam forum partai.
Beliau selalu mengingatkan bahwa lebih baik PDI Perjuangan ini hadir sebagai kekuatan yang solid.
Walaupun secara jumlah tidak begitu banyak.
Tetapi berkualitas, mampu membawa perubahan Indonesia.
Daripada begitu besar kelihatannya tetapi keropos.
Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia,
Jayadi Hanan memprediksi forum Rakernas PDIP kali ini terlalu dini.
Untuk menyebut kandidat yang akan diusung oleh partai.
Tapi akhirnya saya dapat mengeluarkan krisis itu. Terlebih ketika PDIP memiliki golden ticket untuk mengusung bakal calon presiden.
Rakernas kali ini menurutnya akan fokus menjawab sejumlah permasalahan internal partai.
Seperti perbedaan kubu dalam internal PDIP soal siapa bakal calon presiden yang akan dicalonkan.
Apakah PDIP akan mengumumkan
Juga koalisi atau akan mengumumkan juga bakal nama capres.
Menurut saya belum akan sejauh itu.
Soal koalisi, PDIP masih akan saya kira menunggu.
Karena menunggu tidak menunggu bagi PDIP tetap bisa mencalonkan.
Tapi mungkin mereka akan memberikan respon soal nama-nama capres yang beredar.
Terutama terkait dengan Ganjar dan Puan.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto membenarkan.
Forum Rakernas belum tentu menyebut nama calon presiden.
Yang akan diusung PDIP. Terjadi.
Ketua Umum Megawati Soekarno Putri akan melihat momentum terbaik.
Untuk menyebut nama calon yang sudah dikantonginya.